Sambil menunggu kuah bubur mendidih, siapkan daun kelor muda dan cuci bersih.
Kalau kita lihat di luar kan juga banyak gitu sportscaster perempuan gitu.
Karena rentangnya itu masih dalam rentang yang memungkinkan merupakan faktor daripada kejadian ikutan pasca imunisasi.
Penting juga untuk menambahkan banyak rasa lain pada makanan yang dikonsumsi.
Jalan Persatuan 1 masih digunakan warga desa karena menjadi penghubung warga Dusun 2 dengan dusun lainnya.
Karena secara psikologis juga mungkin salah satu keluarga.
Kita menggunakan agen hayati dan biopestisida.
Ini selalu dipenuhi warga. Kondisi akan bertambah ramai saat salat Idul Fitri yang juga digelar di masjid ini.
Karena semua tim kecuali.
Dampak di tubuh gitu gimana?
Kemudi semakin berbelok ke kanan.
Family can feel as part of that.
Warisan bangunan Asian Games menjadi magnet baru bagi wisatawan yang ingin berkunjung ke Jakarta.
Perubahan jalur ujian praktik ini tidak mengurangi esensi keahlian dalam berkendara.
Kita nggak tahu, belum tahu nih rencananya kayak gimana nanti.
Atau Pasukan 8 Paskibraka.
Namun dengan bantuan instruktur dan beberapa kali percobaan, akhirnya saya mulai bisa.
Jadi kalau emas sudah pasti.
Jadi besar sekali potensinya dan anak-anak muda ini juga yang akan nanti membawa industri kreatif ke depannya.
Coki kan tahun ini opsi juga ya setahun ya?
Sehingga pilihannya adalah bangunan kuat strukturnya atau bangunan ringan dari kayu dan bambu yang didesain menarik.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sebagai partai pemenang pemilu legislatif DPR RI 2024.
Setelah pelaku menikah 7 bulan lalu.
Kalau dari keluarga sendiri, kalau untuk puasa sehari-harinya, ya kadang ingetin untuk sahur.
Diversifikasi pangan bukan kali ini saja, Mas.
Keluarga Presiden Jokowi dengan mencalonkan Gibran itu terbukti tidak benar.
Sekali lagi saya tidak mau berkomentar urusan dalam negeri masing-masing negara.
Sebenarnya gue IBL ya pengen main lah.
Kalau visi saya kira semua ya sama.
pria kelahiran singaraja dua puluh tujuh november seribu sembilan ratus delapan puluh
Kuah rawon biasa disajikan dengan daging.
Dari atas sini, saya dapat melihat hamparan pasir putih dan bukit secara bersamaan.
Kemudian ada Maumere, kita menari bersama.
Karena memang kan kita ngelihat Gen Z itu hari ini semakin banyak mendapatkan informasi.
Dengan hasil-hasil yang sudah dicapai?
Seperti yang janji yang kita dengar bersama-sama.
It's not pursuing it. Like.
Masya Allah, seger banget.
Yang mendanai proyek ini.
Dan saya selalu menyebut salah satu lokus tokohnya itu adalah Syekh Abdul Muhyi Pamijahan.
Mengenai cara penanganan dan perawatan obesitas di Australia.
Eh, berarti si Leicester sama Jawa tuh berarti gimana tuh?
Artinya ada kepedulian daripada pelaku UMKM.
Jadi karena memang lahannya cukup besar.
Sampai reformasi ada konflik baru.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman tentang pergantian dalam pengiriman surat oleh Australia Post yang disusun oleh Alex Anifantis dan Alex Jones untuk.
Paskah sangat ditunggu-tunggu karena libur akhir pekannya yang diperpanjang.
Ada di sini, difotoin sama Mbak Nizar.
Kemudian ditambah dengan alfa dan pertumbuhan ekonomi.
Yang cari ya makanannya sih, yang manis-manis sana, lauk pauk. Karena kan jam pulang kerja macet nih.
Sekarang petani nanam brokoli gitu di bulan ini, 2 bulan kemudian akan ada notifikasi.
Ternyata ini adalah kedai milik Mbak Mufa.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Dan dengan semakin banyaknya permukiman yang melanggar batas alam.
Sebenarnya ada beberapa faktor gitu, maksudnya salah satunya juga secara artistik.
Kalau size-nya kecil-kecil sih, Bu.
Dan itu nanti pembelajaran lebih bagus lagi.
Tetapi ketahuilah ini, jika tuan rumah tahu pukul berapa pencuri akan datang,
Buyutnya itu NU.
Jadi kalau kita bicara dari hulu ke hilir, memang
Dulu waktu pakai ontel memang mereka-mereka itu ngontrak rata-rata.
Kas, tapi kalau misalnya lu tadi kan lu sempet ngomong juga tuh.
Mahasiswa maupun tenaga profesional untuk menempuh studi di lembaga pendidikan tinggi dan program kejuruan.
Sehingga orang tidak berkumpul.
Nah, apakah masyarakat kita memang terjebak dalam budaya konsumtif?
Jadi emang dari basketnya ada prestasi.
Jadi ada diskusi antara wakil rakyat dengan pemerintah terkait ini.
Kemi kemudian berlindung di bawah pondok jerami kecil.
Jawabannya seperti apa kira-kira dari hal tersebut.
Teman saya yang tadi pernah menjelaskan begini juga.
Sebenarnya kesempatan tuh.
Dan pengalaman ini semakin mengeraskan hati Jaslyn.
PT KAI Daop 1 mencatat tujuan favorit tahun ini adalah Yogyakarta, Surabaya, Semarang, Solo, dan Purwokerto.
Jadi rencana ke depannya selain nyewain lapangan ada mau bikin klub juga?
Kita mempermasalahkan governance pemilu secara besar.
Sekarang mah harus pinter-pinter.
Kemudian juga dengan kondisi di mana beberapa hal yang terkait dengan pembayaran terhadap subkon.
Mencapai skor di atas 70.
Masih ketat. Pras kepada Govinda Julian.
DPR minggu depan sidang lagi bisa melakukan perubahan.
Teknik itu sebetulnya kalau di golf itu banyak ya.
Apakah regulasi cukup hanya mendampingi dan juga melindungi para UMKM lokal, Pak?
Dia pengen melatih anak-anak. Hmm.
Terus sempat juga ada Gemoysian.
Tanpa diwarnai hal-hal yang membuka celah sengketa.
Ini kan quote in quote ya, mafia-mafia lahannya kan bergerak kan.
Maka pergerakannya itu berbeda dari gerakan dia yang seharusnya.
18 ya. Kalau nggak salah Jamar Johnson atau enggak Adi Pratama deh.
Karena kan rata-rata hampir semua di Jawa Timur tuh.
Apa yang menjadi kelebihan masing-masing.
Jadi kayak gampang lah buat cari chemistry nya segala macem.
Ya udah ngobrol, habis itu berlanjut terus.
Bahkan sejak terpilih pada 2000.
Dari segi skill atau misalkan gedein badan dan lain-lain gitu.
Gula campuran. Tambah berat, tambah berat ini. Tambah mengental, tambah berat. Ya, pegel.
Mudik misalkan ada yang beli tiket.
Bersejarah ini terjadi bersamaan dengan.
Namun harga sewa rata-rata meroket sebesar 38% pasca pandemi.
Selanjutnya, apa hukuman untuk hidup dalam dosa?
Meskipun masih di koridor yang sama, yakni 10A, tapi nampaknya belum seluruh armada Jaklingko ini difasilitasi dengan AC.
Karena Irak kemarin juga main defense sekali.
Karena kita akan memanggang biar dia agak ngembang.
Berbeda dengan sebelumnya, Muamal lebih fokus membuat kerajinan dari limbah karet ban pabrik menjadi sandal.
Kalau kita nantikan pertemuan antara JK dengan Megawati yang belum terwujud.
Political engagementnya tinggi, Mas Gun Gun, ketika menggunakan medium-medium semacam ini.
Nah, kalau virtual concert sulitnya adalah virtual concert tuh belum jadi kebutuhan.
Masih belum open gitu ya, Bu ya.
Murid lainnya, apalagi dikatakan bahwa.
Negara yang dipimpin oleh Vladimir Putin itu mulai melakukan invasi ke Ukraina sejak 24 Februari 2022.
FAO naik 129,7 di Juli.
Dan lain sebagainya. Itu payung hukumnya adalah Undang-Undang ITE.
Karena Bapak sebagai seorang epidemiolog.
Dan kesejahteraan masyarakat, Mas.
Kalau zaman dulu kebanyakan dari hasil kebun sendiri.
Juaranya masih dibully ya? Setelah.
Jadi di 2019 waktu ekowisata ini baru-baru mulai, kita melakukan valuasi ekonomi itu sekitar dampak langsungnya sekitar 327 juta.
Untuk mengusung narasi keberlanjutan.
Soal bagaimana menerima putusan MK gitu ya.
Itu berapa besaran beda besarnya sekarang?
Ya, jadi artinya kita melihat dulu dari segi kapasitas.
Warung ini menyajikan beragam kuliner jadul tradisional yang menarik untuk dicoba.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Maksudnya kalau ngedown itu kan kemarin kalah nih.
Jadi misalnya saya sudah hari kelima lockdown di sini, karantina mandiri.
Ini kita bahas dari awal lu basket lah.
Lotek legendaris yang kini berjualan di Jalan Mekar Harum, Mekarwangi, Kota Bandung ini menjual lotek mulai dari Rp22.000. Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.
Ya, jadi pada intinya Prof Mahfud sebagai cawapres dan juga Pak Ganjar sebagai cawapres.
Tapi itu pun ada standar minimal.
Lantas, apa penyebab LPG 3 kg hilang misterius?
Apakah memang itu tidak menjadi review begitu ya?
Jam 5 pagi, calon pasukan pengibar bendera pusaka Capaska 2022.
Yang secara harfiah berarti semoga Anda mendapatkan berkah atau rezeki tahun baru gitu ya.
Sejauh ini sih kemarin kan memang ada penghargaan untuk PNS.
Dan saya jarang menemukan ketum partai yang begitu.
Tahun 1980, Bali mendapatkan ledakan ekonomi.
Dr. James O'Donnell merupakan ketua penelitian ini.
Tahun terakhir kenaikan harga HPP itu hanya sekitar 27% kan.
Kalau nggak salah 3 motor.
Kandungannya mungkin berkurang kualitasnya.
Basis suara PKS itu memang.
Rasanya berkurang, tetapi tentu ini adalah untuk kepentingan bersama.
Nah, Mas Julfi ikutan nggak nih? Ceritain dong seperti apa acaranya?
Pak, ini kan kenaikan HET ini jumlahnya berbeda-beda ya Pak.
Sebenarnya tantangannya kalau kita ngomong.
Namun McCann mengatakan komunikasi yang dilakukan ATO itu buruk.
Ya, kami sudah siapkan, kalau nggak jadi.
Pada saat terjadi kepadatan di exit Cileunyi.
Jadi pilihannya antara dua nih kalau yang seperti ini.
DNA ini akan menumpang di dalam sistem produksi protein di dalam sel tubuh manusia.
Tadi sempat menceritakan sedikit terkait dengan kronologis kejadian yang terjadi saat pukul 11 siang tadi.
Terlepas dari apa pun kampusnya.
Sedih, karena dia biasa ngehibur kita kan, dia sakit jadi aku sedih juga.
Itu ke dalam 4 pekan supaya semuanya kebagian, Mbak Megi.
Melakukan pembatasan di sektor ekonomi dengan memperketat kapasitas.
Dalam sebulan, Holidin mendapatkan 3.000 biji limbah ban yang dikirim dari toko ban.
Ada karena ada latihan-latihan.
Wajib bagi semua orang untuk memastikan apakah mereka telah menerima dua dosis vaksin.
Oke, jadi direncanakannya berarti.
Atau justru ingin menunjukkan kedisiplinan dari seorang tokoh, Pak Silih?
Untuk mengambil langkah serupa.
Temukan.
Memang mulai dari currency rate, kemudian distribusi.
Warisan kuliner manis yang masih menjadi primadona hingga saat ini antara lain cendol, dawet.
Masing-masing dari BUMN karya tadi ya.
Mungkin pertama-tama dulu juga mikirnya kayak gitu.
End game-nya akan seperti apa.
Jadi untuk melakukan penelitian itu sendiri menjadi apa namanya terhalang gitu.
Bukan sate domba biasa loh, karena cara makannya pun ala Afrika yang dilahap dengan pisang bakar.
Mengingatkan publik pada berbagai kasus konflik agraria yang terjadi di Indonesia.
Kemudian mewaspadai penyebaran kasus di tempat ibadah.
Mencapai 30 triliun rupiah.
Bahwa di Kota Makassar tidak ada jaringan jual beli organ tubuh.
Ya, mereka kembali ke provinsi masing-masing.
Pemerintah kota membantu dalam pemasaran, dalam pemodalan.
Bagaimana kemudian perkembangan kasus ini? Kami sudah terhubung dengan Kasih Humas Polrestabes Makassar, Kompol Lando K. Sambolanggi.
Kayaknya menarik juga kalau misalkan kita tentang ini buat tentang awal-awal.
Nendang. Pas banget ya. Pas. Karena calon presiden.
Artinya perbincangan tentang oknum di sana,
Jadi kayaknya stay di sini dulu.
Warga desa Karanggude, Kecamatan Karanglewas ini sehari-hari berjualan di pasar Karanglewas.
Saya mulai kecil.
Oh, saham perbankan tadi ya. pasti labanya. Saham perbankan tadi BBCA.
Kayaknya semua anak-anak YouTube collab semua nih.
Memelihara lobster air tawar mulai dari pembibitan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kami berharap memang untuk proses pengiriman ke Ambon itu kan sebenarnya di loin di Ambon lalu diekspor ke Amerika.
Oh, saya punya keponakan. Saya kadang terima di sosial media ya.
Bisa profil dari siapa yang outright against.
Sewa rumah yang dapat dijangkau di Australia.
Ini loh Mbak, banyak deadline Mbak. Aduh, tugasmu banyak banget ya emang ya. Iya, aduh. Emang agak lain tugas kau tuh. Aduh, duh, kenapa nih? Aduh.
Untuk menghapuskan isu Palestina.
Prosedur mendapatkan lisensi mengemudi atau SIM.
Letak Biak Numfor yang langsung berbatasan dengan Samudra Pasifik.
Mau pertandingan, aku off dulu.
Gimana caranya kita tuh maunya nyerang gitu loh.
Orang yang merasa tidak pasti mengenai riwayat vaksinasi mereka.
Seakan menambah euforia mudik Lebaran semakin terasa bahkan hingga saat ini.
Seperti apa early warning system yang diterapkan oleh pemerintah dan juga BMKG?
Surya bercerita dirinya memperoleh keuntungan bersih 5 hingga 8 juta rupiah per bulan dari hotel reptil saja.
Akan firman ini kepada para pendengar kami.
Dari SMP udah ada atau gimana tuh kok?
Hingga Rp15.000 untuk serabi spesial.
Sebelumnya Pemprov DKI Jakarta menggelar vaksinasi COVID-19.
Pagi sekarang ini kita sudah banyak mempunyai alat untuk.
Dalam visinya sudah bisa dilihat dong bahwa kalau misalnya memang Undang Undang Cipta Kerja ini ada masalah.
Dari orang yang ingin mengkhianati.

Culture ya, maksudnya etos kerjanya. Kalau kita dapat proyek yang paling susah itu proyek dari Jepang.
Tidak mau Ukraina bergabung dengan
Kemudian di beberapa negara sentra produksi juga kedapatan hal yang sama.
Ini mungkin baru Jawa Tengah kemudian yang melakukan langkah seperti ini.
Di Surya 786, bakpia dibuat sama seperti bakpia lain di Patuk.
Sampai akhirnya dia
Untuk pengaruh alkohol sih itu bisa terjadi secara langsung atau tidak langsung.
Namun data tersebut berubah pada 2013 lalu.
Dan saat ini kan di tahun ini aja sudah semakin sering gitu ya, dimulai dari banjir di Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, dan sekarang di Kalimantan Barat.
Cuman ya kita lihat nanti si Pistons dengan beberapa pemain seperti Cory Joseph masuk.
Ada lupis, kemudian ada nasi kapau, ada bubur kampiun nih.
Tentunya salah satunya dipengaruhi oleh perlambatan ekonomi global pastinya.
Kalau punya saya dia tuh kelihatan lah ya. Dia masih tuh, malah ntar dia.
Angkatan 11 kelas dengan isi 45 orang gitu, Kak?
Terus ya saya pengen coba lagi main di Liga Pro karena ini kan dapat tawaran yang bagus saya bilang.
Pemain yang di top 100 single.
Tuhan memberkati kita semua.
Kita
Nah, ini simulasinya ada jamnya, mungkin nanti bisa dilihat. Lanjut.
Profesor Amy Jordan yang merupakan direktur laboratorium tidur John Trinder di University of Melbourne.
Nanti para korban itu tidak kecil gitu ya.
Terus sekarang KPK-nya gitu kan. Terus yang itu yang licin-licin apa oligarki. Nah, di Ragam Kuliner.
Nah, mana yang lebih menguntungkan di antara kredit ataupun menyewa rumah?
Uniknya, nama lontong lemprak diambil dari cara memakannya.
Anggota komunitas hidroponik Mimi dan Vero mengatakan,
Nah, konsumsi tinggi lemak, makanan yang kandungan lemaknya tinggi dalam jangka waktu yang cukup lama
Pilot juga ya, yang satu menit adalah 14.000.
Hingga kini, Masjid Gede Kauman masih digunakan dalam perayaan hari besar Islam bernuansa Jawa seperti grebek.
Mimin apa kabar Mimin? Sudah di rumah berapa lama nih? Mimin dari
Sumatera Utara, namanya tahu kuah heci. Sebutan tahu kuah heci diserap dari bahasa Tionghoa yang
Sebagaimana saya katakan tadi, targetnya, insentifnya, risikonya, dan sumber dayanya semua harus mereka pertimbangkan secara matang.
Dan dibantu oleh General Electric sebagai pabrik pembuat mesin.
Hingga kini CNN Indonesia belum mendapatkan konfirmasi dari pihak kepolisian.
Makanya kepolisian harusnya lebih proaktif.
Bagaimana mengatasi soal parkir-parkir di
Kita dapat pressure besar.
Kita beri program saya, kita beri makan ibu yang sedang hamil.
Saya kan taruh uang itu berapa ribu orang yang sudah menikmati pendidikan bagus tanpa saya dapat untung sama sekali dari situ.
Awal 2021 menjadi awal yang baik ketika Presiden Joko Widodo menyampaikan pesan secara terbuka kepada masyarakat.
Sama Bradley Beal aja susah banget kan.
Kesehatan mental atau jiwa perlu diperhatikan di antaranya dengan pengelolaan stres.